Aku harus menggunakan ajian pamungkas.
Nek, badanku sudah bisa bergerak lagi, Nek.
Alhamdulillah ya Allah, terima kasih ya Allah.
Aku ingin wudhu di sana, Nek.
Iya, silakan, Nak.
Makasih ya.
Apa susahnya buatku?
Itu semudah membalikan telapak tangan.
Mantra susuk Amanjani.
Ada prajurit yang berjaga di sana.
Aku tidak boleh menimbulkan.
Keributan di dalam sini.
Sekarang kalian berdua boleh jaga di luar.
Dan biar aku yang menjaga ruang pusaka ini.
Sekarang tidak ada lagi yang menghalangiku.
Siliwangi memasang raja di pintu ini.
Hah!

Aku harus menggunakan ajian pamungkasku.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku
Aku
Aku
aku harus menggunakan ajem pabuk kasku
Aku
Aku

Aku
Aku
Siapa kamu? Apa yang kamu lakukan?
Tidak boleh sembarang orang yang masuk di
Ruangan pusaka, apalagi mengambil kitab.

Nenek yang dulu yang telah menyamar menjadi.
Ratu Subang Larang.
Aku
Nyai. Aya naon?
Tolong atuh Nyi, sempurnakan ilmu kita tuh.
Iya, Nyai, atuh saya teh hampa tanpa ada keilmuan.
Teh, Nyai, aduh, jangan sampai salah.
Salah terus. Coba Nyai lihat tangan kanannya. Coba muter.
Aing Nyai.
Ini kenapa tuh ngejorokin saya? Ah, kunaon Nyai tuh malah saya di

Yang hanya bisa membalas nenek hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berlipat ganda.
Nak, kalau ada waktu mampir kemari.
Nenek pasti akan rindu. Insya Allah, Nek.
Sekarang kamu mau ke mana? Sekarang aku ingin ke Japura. Aku ingin bertemu dengan ibu.
Ibundaku, Nek. Semoga segera bertemu dengan ibundamu, Nak. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.